Itu kerasa tinggi kali itu.
Yang bawah itu lagi.

ini dan ini nih
ini deket pohonin yang ujung kiri nih ujung kiri suruh kali ini di atas kita coba